Banyak cara untuk mengungkapkan kesetiaan.
Dan banyak pula pengertian tentang pengabdian.
Seperti halnya rasa, cinta, dan ketulusan.
Semua tersirat di setiap tatapan penuh arti.
dalam memaknai setiap helai benang.
Semua terlihat apa adanya.
Hanya kejujuran yang ada di sini.
Inilah cara sederhana Bank Indonesia.
Dalam melestarikan Wastra Nusantara, kekayaan bangsa.